Masa pemerintahan periode kedua Presiden Joko Widodo sudah dimulai.
Namun sejumlah catatan mengiringi jalannya 5 tahun pemerintahan Jokowi.
Salah satunya soal penegakan hukum yang dianggap berapor merah.
Dan saya akan berdiri di bawah kehendak rakyat dan konstitusi.
Riuh redam aksi rakyat menyuarakan aspirasinya menolak sejumlah produk hukum kontroversial.
Menjadi penutup pahit periode pertama pemerintahan Presiden Joko Widodo.
Darah tertumpah, tangis menyeruak mengisyaratkan lelahnya rakyat bersuara.
Penegakan hukum menjadi catatan terburuk yang dimiliki pemerintahan Kabinet Kerja.
Penegakan hukum dalam bidang pemberantasan korupsi dan hak asasi manusia.
Menjadi dua ranah yang dianggap terburuk.
Pakar Hukum Tata Negara Refli Harun bahkan lantang menyebut pemerintah Jokowi Jilid 1.
Mendapatkan nilai C- dalam penegakan hukum.
Hal ini didasarkan pada pilihan-pilihan kebijakan Jokowi.
Pada masalah pemberantasan korupsi, termasuk sikapnya.
Dalam revisi Undang-Undang 30 tahun 2002 tentang KPK.
Tapi di bidang penegakan hukum, justru ini menjadi keprihatinan saya yang paling utama.
Saya rasa Presiden Jokowi walaupun tidak gagal total.
Tapi nilainya masih jauh dari sempurna.
Mungkin masih C minus.
Korupsi masih membelit aparat penegak hukum.
KPK sebagai leading sector di bidang pemberantasan korupsi.
Masih diganggu dan belum terlindungi dengan baik.
Kalaupun ada masalah di seputar KPK.
Presiden harusnya menyelesaikannya secara baik.
Dengan menjamin bahwa rekrutmen.
Komisioner KPK itu adalah orang-orang terbaik yang direkrut.
Tapi yang saya lihat tidak begitu.
Dua kali pansel yang dibentuk Presiden Jokowi.
Menunjukkan bahwa presiden sangat berkompromi dan bahkan sudah terintervensi.
Sejak awal pemerintahan Jokowi JK,
Komisi Pemberantasan Korupsi mengalami sejumlah permasalahan.
Dimulai dari penetapan Jenderal Polisi Budi Gunawan.
Sebagai tersangka rekening Dut Polri.
KPK bertubi-tubi menuai badai.
Kehadiran Irjen Pol Aris Budiman Bulo dalam RDP dengan DPR RI.
Dan membeberkan masalah internal KPK.
Hingga istilah kuda Troya akrab terdengar menjadi cobaan besar bagi KPK.
Tak sampai di situ, penyerangan penyidik KPK Novel Baswedan.
Yang hingga kini tak juga selesai.
Menambah deret indikasi pelemahan KPK.
Hingga puncaknya revisi Undang-Undang 30 tahun 2002.
Yang merombak sebagian besar kewenangan struktur KPK dalam penindakan.
Presiden Joko Widodo memilih bersikap membiarkan pergolakan meruncing terkait revisi ini.
ICW melihat Jokowi terkesan tak serius menanggapi masalah korupsi.
Meski ada beberapa hal yang kemudian menjadi terobosan.
Yakni adanya undang-undang mengenai beneficial owner.
Pemberian apresiasi pada pelapor korupsi.
Dan kerjasama dengan Swiss dalam penyitaan aset.
ICW menilai ukuran keseriusan justru terlihat.
Dalam sikap Jokowi terkait revisi Undang-Undang KPK.
Tapi kalau kita kasih poin gitu ya dari 1 sampai 10.
Mungkin kami kasih nilai 6 lah gitu.
Karena beberapa indikator yang tadi saya sebutkan gitu ya.
Kami melihat ada kemajuan-kemajuan tapi tidak terlalu signifikan gitu.
Lebih banyak membiarkan begitu saja gitu.
Komitmen pemberantasan korupsi dari Jokowi.
Gitu ya.
Di jilid kedua akan bisa diukur dari dia mengeluarkan atau tidak mengeluarkan Perpu.
Tak hanya mengenai pemberantasan korupsi.
Penanganan Perkara dan Penegakan Hukum.
Dengan tindakan represif dipandang sebagai nilai buruk kebijakan.
Yang diambil oleh Presiden Joko Widodo.
Dalam penanganan Papua hingga aksi massa penolakan revisi undang-undang kontroversial.
Aparat keamanan terlihat cenderung memilih tindakan represif.
Korban. Hingga hari ini sedikitnya 4 korban tewas dalam aksi unjuk rasa menolak revisi undang-undang kontroversial.
Yakni Undang-Undang KPK, Undang-Undang Minerba, dan RKUHP.
Yang dinilai justru mengebiri hak rakyat dan tak sesuai dijalankan.
Sejumlah catatan merah ini pun diharapkan tak berulang.
Saat periode kedua Presiden Jokowi dan Wakil Presiden Ma'ruf Amin.
Pakar Hukum Tata Negara Refli Harun menyebut pemilihan orang-orang dekat presiden menjadi penentu.
Menunjuk aparat penegak hukum.
Aparat hukum yang kredibel.
Yang tidak kompromi terhadap korupsi.
Yang punya track record yang bersih.
Yaitu Jaksa Agung.
Tentu saja Kapolri.
Dan tentu saja Menteri Hukum dan HAM.
Tiga jabatan itu adalah jabatan yang sangat strategis untuk penegakan hukum.
Harus tiga-tiganya punya sinergisitas positif.
Nah, saya belum melihat itu.
Terutama misalnya kalau kita kaitkan dengan tarik ulur jabatan Jaksa Agung.
Permasalahan penegakan hukum tentu tak hanya berkutat pada korupsi dan hak asasi manusia.
Namun menyentuh seluruh dan menyeluruh pada masalah dasar bernegara.
Yakni penegakan hukum.
memimpin sebuah negara memang tak pernah mudah

Memimpin sebuah negara memang tak pernah mudah, apalagi di negara dengan berjuta keunikan dan keragamannya.
Memilih sektor pembangunan dan ekonomi untuk dikembangkan lebih dulu juga tidak buruk.
Tetapi tidak lantas menjadi alasan pemerintah untuk mengabaikan sektor hukum yang sejatinya adalah pondasi setiap negara.
Di mana hukum adalah sebagai pelindung warga negaranya.
Bukan senjata untuk mengebiri kebebasan warga negara.
Maria Sarjana, Windri Hawadis, Jakarta.